Kang Mus. Apa? Saya dipanggil Cesi. Iya, saya tahu. Oh iya, kan Kang Mus sama Cesi serumah, suami istri.
Masa nggak tahu? Bukan cuma karena serumah dan suami istri, tapi karena saya yang nyuruh. Oh, gitu.
Lapangan kerja. Gara-gara kompetisi mati, mulai dari pemain, ofisial, sampai tukang jualan kaos, jadi.
Pengangguran dan jumlahnya nggak sedikit. Itu apa?
Ngupas singkongnya di luar aja.
Sebelum kita melaksanakan tugas sebagai copet, kita harus paham dulu apa itu copet. Copet terdiri
Dari dua suku kata co dan pet. Co itu comot, pet itu dompet. Jadi copet itu merupakan
Kependekan dari comot dompet. Jadi copet itu adalah seseorang atau beberapa orang yang
Melakukan tindakan mencomot dompet. Dari mana? Bisa dari saku celana, saku baju, maupun saku jaket. Atau
Bisa juga dari tas. Bagaimana kalau dompet yang dicomot tergeletak di meja? Apakah orang yang
Mencomotnya bisa disebut sebagai copet? Bisa aja, tapi kurang lajib. Copet tindakannya.
Lebih spesifik, mengambil dompet yang dalam keadaan terselip. Paham? Paham. Bagus.
Teknik ini biasa digunakan di dalam bis atau antrian.
Maaf bos, jangan nempel. Biasanya memang harus nempel. Tujuannya adalah untuk mengalihkan.
Perhatian dan perasaan korban.
Karena kita melakukannya dalam situasi yang berdesakan, riweuh, rusuh, sehingga korban tidak.
Sadar ketika dua jari kita masuk ke celananya. Teknik ini biasanya digunakan untuk korban.
Dengan jenis kelamin laki-laki yang biasanya menaruh dompet di saku belakang celana mereka.
Paham? Paham. Bagus.
Pasir, garam dihaluskan. Bawang daun, cabai keriting diiris, kemudian nanti campurkan.
Kan setengah
Ini teknik kedua. Teknik ini biasanya digunakan di mall atau di pasar. Teknik ini biasanya digunakan.
Untuk korban dengan jenis kelamin perempuan yang biasanya membawa tas. Harus nempel juga.
Iya dong. Untuk mengalihkan perhatian dan perasaan.
Iya, untuk mengalihkan perhatian dan perasaan korban dan situasi harus berdesakan, riweuh, rusuh.
Sehingga korban tidak sadar ketika tangan kita mengambil dompet dari dalam tas.
Kayaknya kita harus manggil Ceu Edo.
Menurut pandangan saya, teknik yang cocok buat kamu adalah teknik yang kedua.
Besok kita praktek kerja lapangan. Siap, Bos.
Nanti kita setiap hari begini. Iya, Mak.
Kamu ke mana? Ada urusan. Emak sama Esi suruh kerja. Terus kamu mau pergi? Cuma sebentar.
Habis ganti baju, makan, terus bantuin mama sama Nini.
Neng banyak.
Akang pergi dulu. Ya.
Kang Mus. Apa? Saya dipanggil Ceu Esih. Iya, saya tahu. Oh iya.
Kan Kang Emus sama Cesi serumah, suami istri, masa nggak tahu? Bukan cuma karena.
Serumah dan suami istri, tapi karena saya yang nyuruh. Oh, gitu. Sana cepet.
Masuk. Bantuin Esi sama emak bikin kecimpring. Iya, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Prestasi pemain sepak bola kita bisa merosot karena nggak ada kompetisi.
Merasa gak ada gunanya buat berlatih, kecuali sekedar menyalurkan hobi.
Anak-anak yang suka sepak bola juga nggak ada gairah buat berlatih karena kehilangan inspirasi.
Tahun lagi di negeri kita ini bisa jadi nggak ada lagi yang bisa sepak bola.
Kita bakar semangat mereka.
Mas Bro. Terima kasih, Kang Bro.
Kamu sudah lama gak kelihatan.